Wakil rakyat yang berkualitas, yang benar-benar memahami kebutuhan rakyat dan berjuang tanpa pamrih untuk rakyat.
Nanti kamu perhatikan apa yang kami lakukan.
Nanti saya dan Marina duduk bersebelahan.
Kamu duduk di depan kami.
Kamu udah tahu rasanya ini kan?
Kamu punya pilihan.
Kalau nggak mau ini, cari Tony.
Dia sedang sibuk cari dukungan.
Dan sampaikan pesan.
Usaha dia akan sia-sia.
Meskipun dia ada backing dari Kang Darman.
Di dekat terminal aja.
Paling 2 jam lagi.
Dia sekarang tangan kanan Bos Bubun.
Tapi masih teman saya.
Kamu masih mau bahas soal rencana balik ke terminal?
Sama kamu, sama yang lain.
Urusan Willy udah beres.
Tapi sementara ini dia nggak bakal balik ke terminal.
Gak ikut ajakan Tony.
Masih belum pasti.
Udah pasti enggak.
Takut sama ancaman Bos Bubun?
Saya nggak mau.
Istri saya jadi janda.
Balik ke rencana awal.
Mau jual makaroni aja?
Tapi modalnya masih belum ada.
Itu artinya kamu harus bergabung sama saya lagi.
Kita balik ke terminal.
Gak perlu modal.
Kamu beneran gak takut sama Bos Bubun?
Dia di backing sama Kang Darman.
Bubun balik lagi ke terminal.
Saya belum ngecek lagi.
Tapi nanti saya ketemu Boris.
Jangan buang banyak waktu, bos kecil.
Dari Kang Darman.
Orang yang dulu backing Bos Bubun sampai Willy sama yang lain.
Orang-orang yang gak setia sama Bos Bubun.
Bubar dari terminal, biar ada Kang Cecep di sana.
Sekarang Kang Darman ngejar Bos Bubun.
Karena Bos Bubun ingkar janji.
Saya sudah bikin kesepakatan sama Kang Darman.
Buat bantu saya geser Bos Bubun dari terminal.
Masih pengen jadi tukang bureo tapi nggak punya modal?
Atau mau gabung sama saya?
Gak perlu modal.
Ternyata dia mau ikut Akang bertani.
Bukan mau kerja.
Tapi cuma mau jadi mandor.
Dia nggak mau kalau harus macul.
Alasannya karena dia sudah tua.
Sama banyak penyakitnya.
Jantung, paru-paru, ginjal, lambung.
Bukannya memang iya.
Mau ikut bertani.
Tapi cuma mau jadi mandor.
Dia marah, terus pergi ninggalin Akang.
Helmnya malah dipakai terus.
Akang udah pengen masa bodoh sama dia.
Tapi Akang ketitipan dia dari Kang Mus.
Ketitipan dia gimana?
Kata Kang Mus.
Kalau Akang jadi petani.
Akang disuruh ajak dia.
Kata Kang Mus.
Karena saya nggak tahu gimana cara nolong dia.
Kamu tega ninggalin saya dalam keadaan begini?
Tega ninggalin Kang Pipit dalam keadaan sedih.
Bukan cuma sedih.
Bukan cuma marah.
Bukan cuma sakit hati.
Saya terakhir makan tadi pagi.
Sekarang sudah sore.
Jangan yang susah-susah.
Nasi padang aja. Aisyah mana? Latihan. Yuk. Dia sudah bisa apa? Ada apa? Ada pesan dari Bos Bubun.
Kang Ujang belum datang?
Udah, tapi pergi lagi.
Di dapur ada kopi?
Kang Cecep mau ngopi?
Kamu kan lagi kerja.
Nanti setelah beres ini.
Ada yang udah bener bener kering.
Ada yang dijemur sejak kemarin.
Pakai minyak yang baru.
Kalau Kang Ujang ke Subang.
Saya yang nyuruh.
Bawa ini dulu ke sana.
jangan lupa kgw
Kamu sudah mandi?
Udah. Kapan?

ya asik ya
masih ada komplett keeping d

Pulangnya malam.
Pakai.
Kenapa Bang Edi nanya gitu?
Kayaknya kamu mandinya kurang bersih.
Kang Mus sudah masuk?
Izin, saya ke depan.
Kamu kasih gula?
Ini kopi, bukan kolak.
Kenapa dikasih gula?
Biasanya kan memang dikasih gula.
Gula itu merusak rasa kopi.
Kenapa masih di rumah?
Kemarin dihajar Tony.
Kamu kalah sama Tony.
Saya dipegangin Boy.
Saya ke depan.
Lagi sibuk nggak?
Ada yang mau aku omongin.
Ada masalah apa lagi?
Sebetulnya bukan masalah.
Terserah namanya apa.
Yaudah, ngomong aja.
Bos di tempat aku kerja.
Pak Junaedi, ternyata dia itu teman bos saeb.
Kenal dan pernah kerja bareng.
Bos kamu dulunya copet?
Dia tahu kamu mantan copet juga.
Yaudah, kita ketemu di sana.
Iya, tapi mau mandi dulu.
Terus Pak Junaidi ngebentuk tim.
ABC.
Aksi berantas copet.
Anggotanya aku sama Gugum.
Kita ngelacak keberadaan bos saeb.
Nggak langsung nangkep bos saeb sama anak buahnya.
Tapi mau ngebujuk mereka.
Buat berhenti jadi copet.
Gugum dapat informasi lokasi markas Bos Saeb.
Tapi pas Pak Junaidi sama Gugum ke sana.
Mereka nggak ada.

mereka nggak ada
gugum juga pas pak paus
Berhasil ketemu bos saeb.
Setelah dapat info dari orang lain.
Habis ketemu, terus ngomong sama Bu Saeb.
Pak Junaidi berubah pikiran.
Kayaknya dia jadi ragu.
Buat nerusin misi aksi berantas copet.

Kenapa bisa gitu?
Omongan bos saeb kayaknya memang beracun.

Makanya kamu sempat kebujuk jadi copet.
terus kamu sendiri gimana
Terus kamu sendiri gimana?

Kalau tim aksi berantas copet bubar.
Aku gak mau aksi berantas copet bubar.
Aku.
Mau lanjut.
Berdua sama Gugum.
Kang Cecep bisa bantu.
Kalau saya ketemu Saeb.
Gak akan saya bujuk dia berhenti jadi copet.
Langsung saya seret ke kantor polisi.
Itu lebih simpel.
Kalau pas lagi nggak ada kerjaan.
Atau kalau kerjaan udah beres.
Saya siap aja bantu kamu.
Baru mau aku telpon.
Udah nelfon duluan.
Itu namanya kotak batin.
Kamu tadi ada apa mau nelpon saya?
Pak Junedi kayaknya ragu buat nerusin tim ABC kita.
Aksi berantas copet.
Tapi aku mau lanjut.
Kang Cecep mau bantu.
Jadi kalau Pak Junaidi mundur,
Aksi berantas copet anggotanya.
Aku, kamu sama Kang Cecep.
Saya udah kerja.
Saya keterima di showroom mobil.
Barusan saya tuh.
Mau ngasih tahu itu.
Saya kan kerjanya sales.
Jadi kalau kamu perlu saya.
Saya akan ada buat kamu.
Ngomongnya biasa aja.
Gak usah lebay.
Gak usah bilang kalau kamu perlu saya.
Saya akan ada buat kamu.
Ini saya udah mau berangkat.
Aku udah di jalan lagi di angkot.
Ranginangnya, Kang.
Ini makanan kesukaan Kang Bahar. Kang Bahar, siapa Kang?
Bapak saya. Kok ke Bapak manggilnya Kang? Bapak angkat. Orang-orang manggilnya Kang Bahar. Jadi saya
Juga manggilnya begitu. Kalau yang saya tahu, Kang Bahar itu nama preman yang terkenal. Iya gitu? Iya.
Tapi sekarang udah nggak ada. Udah meninggal. Kamu pernah ketemu orangnya? Belum. Cuma dengar ceritanya.
Aja. Kok saya nggak pernah denger ya? Ya wajar atuh. Kang Mus kan sehari-harinya cuma di rumah sama di sini.
Jadi kurang bergaul.
Cek. Apa? Masa Kang Mus nggak tahu kalau dulu ada preman terkenal namanya Kang Bahar? Memangnya ada?
Gitu? Ece nggak tahu.
Kang Bahar itu terkenal, Ce. Tapi saya nggak tahu, Sukanta.
Kang. Ya. Tahu Kang Bahar? Kang Bahar mana? Dulu preman terkenal, tapi sekarang udah meninggal.
Memangnya kenapa? Cuma mau tahu aja. Penting nggak? Enggak.
Kalau nggak penting, nggak usah nanya. Mending kamu siapin kicimpring yang mau saya kirim. Iya, Kang.
Mana dia belum datang juga. Dia tadi bilangnya udah mau jalan. Mudah-mudahan dia nggak kecopetan lagi.
Utang ke Sylvia.
Bos Bubun akhirnya bayar.
Uangnya dari mana?
Yang setengah kayaknya jual motor.
Soalnya dia sekarang nggak punya motor.
Yang setengah lagi nggak tahu dari mana.
Dia didatengin Bos Bubun langsung.
Supaya istrinya yang masih muda.
Jangan sampai jadi janda.
Kalau Iding mau ngelawan dia.
Mau dibikin jadi almarhum.
Kalau sampai ngebunuh.
Bos Bubun gak bakal berani.
Cuma gara-gara beli motor.
Yang nggak ada surat-suratnya aja.
Dia masuk penjara.
Apalagi kalau dia sampai ngebunuh orang.
Belum ada kabar dari Kang Rusdi.
Kang Rusdi nelfon.
Saya mau ke rumah Kang Hasan.
Sudah dekat rumahnya.
Barusan saya kecopetan di angkot.
Tolong jemput saya.
Sebenarnya saya ragu.
Kalau Bos Bubun tahu saya gabung sama kamu.
Masa cuma gara-gara motor aja?
Apalagi motornya juga udah butut.
Kamu tuh gak tahu enaknya punya motor.
Biarpun udah butut.
Nggak perlu jalan kaki atau naik angkot.
Kamu juga gak pernah ngerasain udah enak punya motor.
Tahu-tahu motornya nggak ada.
Mana masih belum muncul juga.
Kamu sendiri gimana?
Kalau saya balik ke terminal secara baik-baik.
Bos Bubun gak akan ngasih jalan gitu aja.
Saya udah bosen.
Kita pernah saling hajar.
Terus saya dikejar-kejar sama anak buah Kang Darman.
Kita sekarang bersatu.
Gak akan saling hajar lagi.
Terus Kang Darman sekarang di pihak kita.
Tinggal Bos Bubun yang harus kita lawan.
Kenapa kita ketemu di sini?
Bukan di kantor.
Karena hanya yang sudah bergabung saja yang boleh ke sana.
Ini ada sekedar oleh-oleh.
Sekedarnya mohon diterima.
Kayaknya dia nggak.

Kita tunggu aja.
Mudah-mudahan dia datang.
Begitu dia datang.
Langsung kita hajar.
Saya kangen sama senyumnya.
Kita berangkat ke warung soto sekarang.
Demikian penjelasan saya tentang apa itu Academy of Bandung Copet.
Maka akan menjadi ABC.
Dan Biro Jasa Pemindahan Uang PT.
Aksi bergerak cepat.
Maka akan menjadi ABC juga.
Bagaimana? Bisa dipahami?
Jadi bagaimana? Bisa mendukung Bang Edi sebagai calon wakil rakyat?
Saya belum tahu dia.
Belum tahu program dia.
Bang Edi akan berjuang untuk rakyat.
Untuk kita semua.
Semua calon wakil rakyat.
Sebagai bagian dari tim sukses.
Dan mengawal visi dan misi Bang Edi.
Saya tidak berminat.
Terjun ke bidang politik praktis.
Saya datang ke sini.
Tidak cukup kenal.
Saya cukup tahu.
Kalau Kang Hasan.
Punya perhatian pada bidang seni dan budaya.
Kang Hasan juga masih jadi pembina di perguruan silat.
Pendek kata, bisa dibilang.
Dukungan dan sumbangan pemikiran Kang Hasan.
Untuk melahirkan wakil rakyat yang berkualitas.
Yang benar-benar memahami kebutuhan rakyat.
Dan berjuang tanpa pamrih untuk rakyat.
pemikiran dari kang hasan

Nanti kamu perhatikan.
Apa yang kami lakukan.
Nanti saya dan Marina duduk bersebelahan.
Kamu duduk di depan kami.
bagaimana kamu menguatkan visi dan misi bang edi
bagaimana kamu menguatkan visi dan misi bang edi
Hari ini Ujang ke Subang.
Ke perkebunan singkong.
Ke tempat Kang Mus biasa ambil singkong buat kecimpring.
Ujang mau minta pembayaran ditunda.
Mundur sebulan 2 bulan.
Karena uangnya mau dipakai buat modal pengembangan bisnis.
Di tempat Kang Mus bukan cuma produksi kecimpring.
Tapi produksi ranginang juga.
Sebetulnya bisa diomongin lewat telepon.
Tapi lebih enak kalau mau ngomong langsung.
Nanti mau dikasih ke Akang.
Baik, Kang Asep.
Sekarang Kang Mus bukan cuma bikin kecimpring.
Tapi produksi rengginang juga.
Produksinya langsung banyak.
Karena nanti penjualannya mau dibarengi sama kicimpring.
Jadi nanti di mana ada Kecimpring Family.
Di situ ada juga rengginang family.
Modalnya sementara mau nempel dari usaha kicimpring.
Sampai nanti betul-betul dibutuhkan penambahan investasi.
Kang Mus nyuruh saya ngomongin soal penundaan pembayaran ke sini.
Nggak lama, cuma sebulan 2 bulan.
Kang Mus kan sudah jadi langganan saya.
Hampir 3 tahun.
Kalau mau ada penundaan pembayaran.
Sebulan 2 bulan mah.
Padahal kalau cuma mau ngomongin ini.
Kang Ujang tidak usah jauh-jauh ke sini.
Sekalian ada keperluan lain ke Akang.
Temen saya baru pensiun kerja jadi security.
Mau belajar bertani.
Saya mau minta batang singkong buat.
Mau saya kasih ke dia.
Gak jadi ikut bertani.
Sekarang kamu di mana?
Lagi di Subang.
Baru mau pamit pulang.
Kamu ke Subang beli tahu?
Tahu mah Sumedang, bukan Subang.
Maaf, itu keponakan saya.
Ada motor lewat ya?
Saya hebat ya?
Tapi tahu ada motor lewat.
Tapi suaranya kedengeran, meren.
Perhiasan saya dicuri semuanya sama si Andi.
Pasti mau dijual buat modal judi.
Yang barusan pakai motor?
Teleponnya udahan dulu.
Saya mendadak harus olahraga.
Tidak.

Terima kasih sudah bantu saudara saya.
Keponakan saya sudah lama kecanduan judi.
Juga suka mencuri.
Buat nyari modal judi.
Orang susah, miskin, pengen kaya mendadak dari judi.
Tapi kalah terus.
Penasaran, biasanya jadi maling.
Biar dapat efek jerah.
Saya kirim sekalian.
Belum pesan minum?
Kamu sama Kang Rusdi nggak datang.
Kamu ada uang berapa?
Itu cukup buat 3 cangkir kopi.
Pakai uang kamu dulu.
saya mau beli apa
Hati-hati di jalan.
Semoga selamat sampai tujuan.
kamu di pasar
mamang mau dibeliin makanan
ya mau atuh
Baik.
Mau beli makan buat mamang saya.
Langsung hajar atau gimana? Hajar.
Temen kamu udah kabur. Bangun.
Ini soto siapa?
Yang barusan berdua.
Mereka kayaknya nggak jadi makan.
Biar saya aja yang makan.
Ada perkembangan apa?
Tadi.
Saya ketemu Kang Hasan lagi.
Nggak mau terlibat dalam kegiatan politik praktis.
Lupakan dia dan cari yang lain.
Orang yang kuat.
Memang susah dibujuk.
Saya bukan kabur.
Mau nyari bantuan.
Ke siapa saja?
Ke beberapa tokoh masyarakat dan tokoh pemuda.
Kita bikin semacam.
Kalau kita undang untuk diskusi.
Kalau ada ongkos.
Acara ini kan gak ada di proposal kamu.
Berarti harus ada anggaran tambahan.
Anggaran yang kemarin diajukan.
Itu cukup berat buat saya.
Mau diturunkan berapa persen?
Setengahnya aja masih berat.
Itu masih berat buat saya.
Saya cuma mau mengingatkan.
Apa yang pernah saya sampaikan.
Saya belum ada ide kita harus gimana.
Pantau terus aja gerak gerik Saeb.
Kamu tetap bertindak.
Seolah olah seperti anak buah yang masih setia.
Saya lagi disuruh cari partner baru.
Saya sebetulnya nggak mau.
Ada yang terjerumus lagi jadi anak buahnya Bos Saeb.
Itu bisa memperbesar tim dia.
Kamu mau cepat diangkat jadi karyawan tetap?
Pakai seragam seperti Ratih dan Mira.
Ada tugas khusus buat kamu.
Tugas yang sebetulnya mungkin tidak lazim.
Kamu kan pernah kecopetan.
Kamu dendam sama orang yang nyopet kamu.
Tadi di warung soto.
Tapi kayaknya sekarang udah pergi.
Nanti ada orang di pihak kita.
Yang akan berpura-pura sebagai orang yang kamu rekrut.
Buat jadi calon copet baru.
Sampai ketemu lagi.
Bapak yang di dalam minta bil.
Barusan kamu udah.
Dari ruangan Pak Junaedi.
Izin pulang cepat.
Mau ada urusan keluarga.

dihajar orang lagi
anak buah kang darman
kamu dihajar tony
karena dia saya hajar
saling hajar menghajar
Aku
dia dibantu sama boy

karena dia luar biasa
kenapa kan mereka keluar
mana temen kamu
temen saya yang mana
temen saya ada dua
yang rambutnya pendek
dia baru aja pulang
Ini pesan buat temen kamu.
Di jalan, Bang. Baru dari pasar.
Kamu habis belanja?
Enggak, Bang, sedikit ngasih pelajaran aja sama anak pasar.
Iya bang, mereka bikin masalah sama orang kita.
Waktu kamu pergi, pintu kamu kunci.
Kalau saya mau masuk, gimana caranya?
Abang di mana?
Di depan pintu.
Gak tahu, kayaknya yang barusan nelpon Bang Edi.
Kayaknya ada masalah.
Halo, kamu udah sampai mana?
Di deket taman.

Kayaknya kita pernah ketemu. Di kafe.
Iya, tapi sebelum itu kayaknya pernah ketemu juga.
Kenapa tidur di lantai?
Habis dipukulin orang.
Ada di dalam.
hasilnya pengen ga mau
Tony. Masa? Iya. Kalah?
Iya. Masa? Kalau diukur dari body,
Kalah. Tony dibantu sama Boy. Itu namanya Boris.
Sama Boy, bukan Boris kemarin dihajar Tony.
Tony itu siapa?
Bekas anak buah saya yang berkhianat.
Dia minta backing Kang Darman.
Jadi masalah bos sekarang.
Tony atau Kang Darman?
Sebetulnya Kang Darman.
Tapi Tony masalah juga.
Dia yang bergerak di bawah.
Bikin anak buah saya kerjanya jadi nggak tenang.
Ya gimana kerja bisa tenang?
Kalau kita sering was-was.
Kalau nggak bakal dihajar anak buah Kang Darman.
Kita dikeroyok sama teman sendiri.
Saya juga maunya gitu.
Tapi yang lain maunya perang.
Kita keluar aja dari terminal.
Gak berpihak ke mana mana.
Kita pernah ditanya satu persatu.
Mau keluar seperti Tony?
Atau bertahan di sini.
Bos Bubun pernah nanya kayak gitu.
Itu bukan cuma pertanyaan.
Tapi juga ancaman.
Kita lawan semua ancaman.
Dari bekas anak buah bos.
Ataupun dari Kang Darman.
Ke rumah Bang Edi.
Bang Edi ikut campur.
Kamu sama Uhen masih monitor dia?
Di ujung gang rumah Bang Edi.
Bubun mungkin minta bantuan Bang Edi.
Hindari benturan langsung sama anak buah Bang Edi.
Urus bubunnya aja.
Saya udah dapet satu calon mahasiswa baru.
Saya nggak kenal.
Mungkin orang yang tadi saya ajar.
Dia mau balas dendam.
Ini pesan buat bos.
Kita bakal perang.
Saya mau gak usah ikut.
Saya bagian lagi iuran aja.
Saya ngurusin parkiran.
Saya sendiri aja.
Kita ketemu bos saebnya besok aja.
Besok pagi kita ketemu lagi di sini.
Wah, saya nggak tahu.
Kita ikutin atau kita tunggu di sini?
Kita tunggu aja.
Kita nggak mungkin juga ngehajar dia di tempat ramai kayak gini.
Ngapain dia ke sini?
Mungkin mau beli baju.
Ya nggak tahu.
Cari es durian yuk.
Jangan sekarang, nanti dia lolos.
Kalau orang beli baju biasanya lama.
Kan milih-milih dulu.
Jangan, nanti dia lolos.
Kopi atulah.
Masih ada kembaliannya.